Kamu di mana, Ton? Ya ini dong di sekolah, Om, nganterin Abi. Bohong. Bener, Om, beneran ini.
Lagi nganterin Abi di sekolah, Om. Swear. Kalau benar mana Abinya? Ngomong-ngomong. Oh, Abi kan lagi menuntut.
Ilmu, Om, kata gurunya nggak boleh diganggu gitu. Jangan bohong, Ton. Si Abi itu diculik orang. Om barusan
Terima telepon dari penculiknya. Awas pokoknya. Ani, kok pakai nangis-nangis segala? Kalau nggak kuat.
Motong bawang di blender aja. Gue nangis beneran tahu. Ini tangisan perempuan yang ketindes. Ani, kamu.
Lihat nggak ada orang yang masuk kamar saya semalam? Kagak lihat. Ditanyain orang, duit saya hilang tahu.
Barusan gue dipitnah kawin sama si Harmoko. Sekarang lu fitnah gue nyolong duit. Nih duit.
Lu makan nih, nih, nih. Kan cuma nanya doang. Udah, ah. Lu kagak tahu ya? Hah? Hati gue ini lagi pedih.
Tahu gak? Hancur berkeping-keping, putus gara-gara dipitnah. Ngerti gak? Kalau gini caranya.
Mending gue mati berdiri dah. Jangan, Jangan. Tapi lu duliin gue. Kalau kamu mati berdiri, nguburnya susah.
hebat hebat woods precision enam enam dengan lembut bukan largo sendiri tapi sih gak terus kagak diego pasang bahasa inggris bahasa list
Bahasa Inggris, bahasa Inggris segala. Ih, lo yang sok bahasa Inggris, indra keenam gitu loh. Nah, itu maksud saya.
Maksud saya itu indera keenam. Sampean kadang-kadang pintar juga ya, Bawang Merah. Ini. Anak saya sudah
Mulai kontek kan? Ini, coba bawang merah sampean pegang telunjuk saya. Ada di mana si Abi ini? Ini. Kalau menurut Eke sih di kanan ke. Ada di kanan. Lu jangan so.
Maksud saya siapa yang kamu suruh masuk?
Lihat ini ada anak pakai seragam putih abu-abu.
Terus rambutnya begitu kuncup.
Lagian ngapain sih nyari yang nggak ada?
Mendingan cari yang ada aja lagi.
Emang sih saya juga pengennya begitu, Mbak.
Ganteng mupeng.

Lo apa-apaan sih kayak sinetron gitu? Kita nih sekarang lagi ngejar si Abi.
Biarin aja sirik lo.
Iya, emang lu rese banget.
Sampean berdua ini ndak pernah bisa akur.
Kayak anjing sama kucing aja ini.
eh gue kucing bukan pake kucing
Gue yang kucing, muka gue kayak kucing masih lucu, muka lu kan kayak bulldog.
Sampean berdua ini kita lagi pusing nyari si Abi.
Pakai berantem-berantem segala.
Aduh, gimana caranya nundukin Bu Frida ya?
Sampean bau.
Di sini lo ngeremnya.
ngapain mau di situ
Abi gak mau gabung sama geng kalian lagi.
Masih banyak banget ritual yang harus dilaksanakan.

Sampean ini belum resmi jadi kelompok kita.
Jadi geng kita geng dongdot.
Abi, sampean nggak boleh begitu ya.
Sampean udah tanda tangan kontrak di depan mata kita.
Sesuai buku panduan buku wisata.
iya deh abi ikut geng kalian
Iya.
Deh, Abi ikut.
Geng kalian. Nah, begitu.
Ini kan enak nih. Iya.
Sekarang keluar lo. Tapi.
Tapi nggak bisa keluar.
Tak.
Gimana sih? Tadi lu masuk atau gimana? Masa sekarang nggak bisa keluar?
Anu, saya mau ngambil ini, Bu, tadi jatuh.
Hehe.
Kamu tahu kenapa itu bisa jatuh?
Karena kamu merasa bersalah.
Kamu masuk tanpa permisi.
Ya, tadi saya kaget, Bu.
Ya terus kira-kira ya gitulah.
Pokoknya saya nggak mau dengar lagi kata
Kira. Sekarang mau apa kamu ke sini?

tugas tugas udah basi saya udah enggak terima
sayang kenapa kamu keras sama anak itu sih
Sayang, kenapa kamu keras sama anak itu?
dengar apa kamu
Dengar apa kamu?
Diterima saja tugas itu, sayang.
Dia kan sudah berusaha.

Lagi pula, kalau dulu kita sempat punya anak,
Pasti sekarang sudah sebesar dia.
Kamu dengarkan?

Tugas kamu pasti Ibu terima.
Pastinya kamu harus memperbaikinya.
Tenang aja, emang nanti kalau nilainya jelek.
Saya bakalan betulin, tenang aja.
Bu.
Mungkin suami ibu emang baik, Bu.
Dia tuh memang tahu kalau saya anaknya baik.
Terus juga sopan.
Mama.
Cakep kali, Bu ya. Kamu beruntung kali ini.
Karena saya mendengar bisikan dari suami saya.

Ya kalau gitu salam aja lah buat mendiang suami ibu ya.
Permisi ya, Bu.
Terima kasih banyak, Ibu emang baik hati ya, Bu.
Tugas gue diterima.
Kok lu tahu nama gue sih?
Ya tau lah, siapa sih di kampus ini
Yang gak kenal nama kamu.
Pasti semuanya udah pada tahu si Ato ini ganteng.
Kayaknya lo salah deh, Ton.
Lo bukan dikenal karena lo ganteng.
kamu tadi ngumpet ya belakang cewek tadi
kamu tadi ngumpet ya belakang cewek tadi
Enak aja, salah.
Makanya itu mata coba pakai kacamata dulu ya.
Udah mulai ngaco tuh ya.
Ah, Tony, aku tuh kangen banget sama

Kamu gak marah kan sayang?
Gue lagi sibuk, jadi gue gak ada waktu buat pacaran.
sorry banget ya
Ah, Tony, aku tuh bener-bener sayang sama kamu.
Aku tuh sampai nggak bisa tidur.
Gara-gara mikirin kamu.
Aku juga nggak bisa makan.
Orang ada yang masakin.
Lagian juga di rumah lu tuh emang banyak nyamuk.
Makanya lu nggak bisa tidur ya.

Aku tuh bener-bener gak bisa tidur karena mikirin kamu.
Masa sih udah deh jangan peres-peres lah.
Aku tuh suka mikirin kamu.
Kalau kamu lagi sedih, pusing gitu mau minjem duit.

aku tuh suka mikirin kamu
Kalau kamu tuh ketangkep basah lagi ngelirik cewek lain.
Kamu tuh cute banget deh. Ih. Diem ah, telepon.
Anwar.
Ton, kamu di mana, Ton?
Ya ini dong di sekolah, Om.
Bener, Om, beneran. Ini lagi nganterin Abi di sekolah, Om. Sesuai.
Kalau benar mana abinya?
Oh, Abi kan lagi menuntut ilmu, Om.
Kata gurunya nggak boleh diganggu.
Si Abi itu diculik orang.
Om barusan terima telepon dari penculiknya.
Hah? Diculik, Om?
Waduh, mati gua.
Sorry Om, maksudnya yang nyulik siapa Om? Yang siapa yang nyulik Om?
Dia udah kirim fotokopi KTP sama kartu keluarga.
Ya udah Om, kalau gitu saya sekarang pulang ya Om ya.
Sebelum tas dan pakaian kamu Om pindah.
Ke kantor polisi, mendingan kamu kemari.
Gimana mau cari duit 20 juta?
Ya nggak tahu.
Emang tadi Om taruhnya di mana?
Kalau di sini kita berdua pasti lihat, ya kan?
Coba diingat-ingat, Om. Kalau Om lupa kita bantu cariin deh.
Nggak mau kok.
Emangnya kalau dicicil gitu nggak bisa?
Tapi si Abinya juga dikiriminnya dicicil.
Pertama-tama kakinya, terus tangannya.
Iya, namanya juga usaha, Om.
Si Abi ditukar aja sama si Ani tuh.
Kalau ngomong pakai otak, Vin.
Penculik itu mau uang.
Bukan mau ikan duyung.
Siapa pun yang angkat telepon di sana.
Para penculik Abi.
Uangnya harus dikirimkan siang ini.
Pecahan 50 ribuan teh ieu.
Campur-campur 20 ribuan juga enggak apa-apa.
Nah, uangnya itu.
Ditaruh di tong sampah.
Lah, salah entu.
Di tong sampah di deket lift.
Di tong sampah di lift dekat mall.
Ya pokoknya begitu dah, mengerti sampean?
Enggak, soalnya nggak.
si tongnya pas jalan aja
Lagi udah lupa lagi sekarang. Tadi 50 ribuannya mau dipecahin.
Pecahan 50 ribuan semua, goblok.
Itu 50 ribuan tuh duit semua.
Bukan daun, memangnya saya kuntilanak apa?
Pokoknya kalau sampai jam 1
Yang nanti itu duitnya ndak dikirim.
Si api yang menyolin mau sampai.
Jangan dong, Tante, kalau dikirimin bibir.
Percuma nggak bisa dimakan, kirimin pizza aja ya.
Ini lagi lapar nih nungguin telepon tante dari tadi.
Tapi kalau misalnya Abi dikiriminnya
Bibirnya ke sini, ntar dia juga nggak bisa makan.
Jangan disakitin, Mbak, ya.
Saya bayar, Mbak. Sumpah.
Duitnya dikirim.
Begitu dong teh iya.
Sampean harus mematuhi peraturan saya.
Kalau enggak bibirnya si Abi ini.
Saya bikin rujak cingur ini.
Mbak, jangan, Mbak.